Apakah pemain-pemain muda ini jadi tolok ukur kesuksesan timnas di ajang internasional?
Apakah ini menjadi catatan khusus kepada tim dari dinas terkait?
Yang kedua, tentu sebuah keprihatinan untuk sekian kalinya.